Peningkatan permintaan plasma konvalesen sebagai terapi penyembuhan COVID-19 tidak
Sebanding dengan ketersediaan alat atau kantong darah plasma konvalesen. Saat ini UPT PMI Surabaya
Tengah mengalami keterbatasan kantong sehingga warga yang akan mendonorkan harus antri lebih.
Lama. Antrean bisa sekitar satu minggu setelah warga melakukan pemeriksaan darah. Padahal jika kantong
Darah tersedia cukup banyak, proses antrean mulai dari pemeriksaan darah hingga siap donor hanya satu
Hari. Dulunya kan memang masih sedikit, tapi sekarang mulai bulan Januari kemarin sudah banyak.
Yang mendonorkan plasma konvalesen. Kurang lebih 2 minggu ini ada kantong yang tidak bisa kita.
Apa itu belum bisa kita layani sehingga banyak masyarakat yang mendonorkan mungkin belum bisa.
Sesuai dengan waktunya. Saat ini.
hai untuk satu perusahaan yang mendonorkan plasma konvalensen setelah penyembuhan kofit sembilan belas
Satu merek alat harus menggunakan merek kantong yang sama. Dari tiga merek alat tersebut, hanya dua
Alat yang beroperasi, padahal satu alat hanya bisa dipakai untuk 12 pendonor dalam satu hari. Sehingga
Dalam satu hari, PMI Surabaya bisa mengumpulkan 25 pendonor atau 75 kantong. Selain dengan
Memaksimalkan dua alat, PMI juga tengah menunggu kantong plasma yang sudah dipesan dan sedang.
Dalam proses pengiriman. Lama pengiriman biasanya membutuhkan waktu sekitar 3 minggu.
PMI mengapresiasi saat ini kesadaran warga makin meningkat untuk melakukan donor plasma.
Karena alasan kemanusiaan aja, Mbak, untuk membantu rekan-rekan yang lainnya atau masyarakat yang.
Terkena COVID-19 gitu aja. Kita dari satu minggu yang lalu di screening di Polrestabes, setelah itu kita di
Dihubungi oleh pihak PMI untuk melakukan donor plasma ini. Satu mingguan, sekitar satu.
Minggu. Hingga hari ini stok plasma konvalesen di UPT PMI Surabaya masih bisa mencukupi permintaan.
Dari Surabaya, yaitu sebanyak 30 pasien per hari. Ardia Putri, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.